Kali ini dalam Weekend Getaway.
Kami akan mengajak Anda.
Ini kita lagi mau main wahana setan sih.
Tapi saya nggak suka sendirian.
Saya janjian sama Rizky.
Saya mendengar ada suara-suara.
Ini kan nyangkut.
Sarah nih ya.
Jadi hari ini pemirsa, Sarah nih minta temenin saya.
Katanya dia mau lihat rumah hantu.
Wahana Pengabdi Setan 2.
Jadi minta temenin gitu.
Saya nggak berani kalau sendirian. Nggak berani.
Kalau berdua saya berani.
Kan hantunya cuma bohongan.
Kalau tiba-tiba ada yang megang.
Ternyata itu hantu beneran gimana?
Iya sih, Saya kan butuh perlindungan Rizky.
Aduh, butuh bahu ya.
Nyangkut, nyangkut, yaudah kita duluan.
Tadi kayaknya biasa aja deh.
Sekarang kenapa jadi deg-degan gini ya, Sar?
Ki, nanti jangan jauh-jauh ya.
Asal jangan pingsan aja nanti di dalam.
Wahana Pengabdi Setan ini ada di lantai 2.
Mall of Indonesia Kelapa Gading, pemirsa.
Harga tiketnya Rp50.000.
Nah, seru nih buat teriak-teriakan.
Dan wahana ini sudah dibuka 16 Juli sampai 28 Agustus 2022.
Nah, sebelum kita masuk, kita ikut briefing dulu yuk.
Satu lagi saya informasikan, kalau di antara kalian nanti masuk ke dalam ada yang merasa tersentuh atau tersenggol,
Itu bukan dari tim talent kami ya.
Kami tidak akan menyentuh kalian sedikit pun.
Kalian kompak.
Jaga temannya satu sama lain.
Dan jangan berlari-lari.
Hampir Iya, Mbak. Safety ya.

Tapi asik sih. Lumayan sih.
Membingungkan juga dan ya ada di mana kita juga kaget.
Waduh, beneran memacu adrenalin banget ini sih Sar, parah.
Suara udah sampai mau habis nih, Ki.
Nah, tapi kalau udah selesai, jangan lupa nih untuk scan barcode dulu yang ada di depan untuk bisa dapetin foto lucu kayak gini nih.
Kayaknya butuh makan sih biar mengembalikan semangat ya.
Biar ada tenaga gitu kan.
Tapi kayaknya enak nih makan harus yang satu tema ya, Rizky.
Oh, yang setan-setanan nih.
Iya, harus yang serem-serem juga.
Ada, deket sini Kelapa Gading.
kita langsung berangkat ya
yaudah deh kalau gitu yuk
Loh, jadi sebelah sana, Sar.
Nah, nanti kita makannya tuh di sini.
Nah, habis olahraga di rumah hantu tadi, kita isi tenaga dulu deh.
Saya mau ajak Sarah kita makan ke Salimbata Kuliner.
Ini masih di kawasan Kelapa Gading juga.
Kalau tadi setannya kan nakutin kita nih.
Sekarang kita makan aja setannya, Sar.
Wah, bener nih, kita balas dendam ya.
Kita mau makan rahang tuna bakar rica setan.
Dan kata Rizky sih enak.
Coba ya kita buktiin seenak apa sih, jadi penasaran.
Kita intip ke dapurnya dulu yuk.
Jadi, rahang tuna yang sudah dimarinasi ini
Kemudian dipanggang dengan bara batok kelapa selama 30 sampai 40 menit.
Sambil kita olesi minyak cabai.
Supaya pedesnya ini meresap, pemirsa.
Dan juga daging ikannya tetap juicy.
Saya mau coba yang pedas dulu yuk.
Sambalnya tuh.
Tapi mau juga.
Ini rahang tuna tapi dagingnya banyak loh.
Kita cobain ya pemirsa ya, yuk.
Kalau aku cobanya, sambalnya nggak berani banyak-banyak.
haha ujung ujungnya aja
Pedes banget.
Kuat. Kenapa ya?
gak kuat kita
aku yang nyerah
aku yang nyerah
No.
Bentar. Enak.
Kan?
aku yang nyerah
aku yang nyerah
Nyala.
Ya.
Saya pesan rahang tuna bakar rica setan.
Terus rahang tuna goreng.
Dan pastinya bakwan jagung.
Aduh, kalau saya sih nyerah ya pemirsa sama yang namanya rahang tuna setan.
Saya makan yang goreng aja.
Ini masih pedes dikit loh.
Masih berasa nih pedesnya.
Apa ya weekend ini kalau misalnya Anda mungkin bingung gitu ya.
Kalau ke mall aja kan.
Biasa kan senang-senang aja.
Ini kita agak-agak menjerit-menjerit.
Pengalaman tidak terlupakan.
Apalagi tadi kita main wahana rumah hantunya juga.
Hantunya hantu-hantu khas Indonesia.
Jadi mungkin yang jarang olahraga cocok tadi tuh ya.
Soalnya ngos-ngosan.
Kardio, tapi punya jantung kayaknya harus dipertimbangin.
Karena agak ngagetin.
Dan abis lari-lari kita keringetan juga karena makan.
Sehat pokoknya liburan kita hari ini ya.
Sehat dan menyenangkan walaupun agak menyeramkan awalnya.
Pokoknya menjadi alternatif Anda untuk liburan di weekend ini ya.
Ini kita masih lapar.
Kayaknya Sar masih banyak nih harus kita habisin.
Jadi kita mendingan lanjut aja ya.
Kita pamit aja deh.
Pemirsa.
Lanjut lagi.